Sesuai surat keputusan Presiden nomor 107 TNI tahun 2021 tentang pemberhentian dan pengangkatan Kepala Staf Angkatan Darat.
Letnan Jenderal TNI Dudung Abdurrahman dilantik Presiden Joko Widodo dengan jabatan baru sebagai Kepala Staf Angkatan Darat.
Pelantikan Dudung sebagai Kasad dilakukan di Istana Negara setelah Presiden Jokowi resmi melantik Andika Perkasa sebagai Panglima TNI yang baru Kamis siang.
Dalam pelantikan ini, Dudung Abdurrahman memperoleh kenaikan pangkat satu tingkat lebih tinggi sesuai surat keputusan nomor 108 TNI 2021 tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi TNI.
Dari Letnan Jenderal TNI menjadi Jenderal TNI.
Sebelum dilantik, Letjen TNI Dudung Abdurrahman menjabat sebagai Panglima Komando Strategis Angkatan Darat atau Pangkostrad sejak 25 Mei 2000.
Pria kelahiran 19 November 1961 ini merupakan lulusan Akademi Militer Akmil tahun 19.
Sebelumnya, Dudung Abdurrahman juga pernah menjabat sebagai Wakil Asisten Teritorial Kasat, Gubernur Akmil dan Pangdam Jaya yang ke-30.